Indonesia menjadi tuan rumah event keuangan paling bergengsi di dunia, yaitu ACI World Congress ke-55 di Jakarta.
Kongres yang berlangsung dari tanggal 26 hingga 30 April 2016 ini merupakan wadah bagi para profesional keuangan dari seluruh dunia.
Untuk membangun jaringan serta berdiskusi tentang tantangan bisnis saat ini, terutama untuk sektor keuangan.
Indonesia masuk di sini, kita bahas atau kita angkat dua bidang ya. Yang satu adalah micro banking.
The success story of microbanking di Indonesia, yang satu lagi adalah mengenai perbankan syariah.
Tetapi dalam perbankan syariahnya ini bukan hanya perbankan syariah secara umum.
Tetapi kita lebih tekankan kepada perdagangan.
Surat-surat berharga, financial instrument yang berbasis syariah.